Pihak kepolisian menyebut pelaku perampokan BPR Harta Kedaton Makmur, Bandar Lampung,
Tak hanya lakukan satu orang, disinyalir hanya tiga orang atau hingga tiga orang.
Satu pelaku kini sudah diamankan.
Apakah perampok Bank Arta Kedaton Makmur merupakan kelompok yang tergabung dalam sebuah sindikat maupun sebuah jaringan?
Dan bagaimana standar keamanan sebuah bank yang dalam operasionalnya?
Kita langsung minta update terbaru dari Kombes Pol Zahwani Pandra Arsyad.
Selaku Kabid Humas Polda Lampung. Selamat sore, Pak Pandra. Salam sehat.
Selamat sore, Bung Heranov. Selamat sore juga para pemirsa CNN di mana pun berada.
Baik, terima kasih atas waktu Anda bersama kami di Newsroom.
Bagaimana perkembangan pencarian kelompok perampok BPR Arta Kedaton Makmur ini, Pak?
Apakah sudah tertangkap dua pelaku lainnya?
Ya, baik. Jadi perlu kami jelaskan telah terjadi sebuah aksi.
Percobaan aksi pencurian dengan kekerasan yang biasa kita mengenal.
Sebelumnya adalah terjadi peristiwa perampokan.
Yang terjadi pada hari Jumat, tanggal 17 Maret 2023 lalu sekitar pukul 9.
Waktu Indonesia bagian Barat terjadi di Jalan Laksamana Malahayati.
Kota Bandar Lampung.
Nah, ini yang perlu saya sampaikan, di sini.
Bahwa kejadian tersebut tidak terlepas daripada peran dari semua pihak.
Dari semua pihak dalam hal ini kasus ini bisa terungkap.
Ada dukungan dari semua pihak, dalam ini adalah security daripada Bank Mayora.
Maupun dari Bank Arta Kedaton Prima.
Telah bisa melakukan suatu upaya penggagalan dalam kasus ini.
Dan terbukti ada satu tersangka atas nama HG berusia 42 tahun.
Dan ini sudah kita lakukan upaya penyelidikan-penyelidikan.
Dan juga perlu saya sampaikan, korban ini adalah 3 orang.
K, kemudian M, H, dan ada satu orang lagi adalah seorang wanita.
Tapi bisa diselamatkan atau yang saat ini kesemuanya.
Baik tersangka maupun pelaku sudah diamankan.
Saya konfirmasi Pak Pandra, yang menggagal kali ini dari karyawan Bank Arta Kedaton Makmur.
Atau Bank Mayora atau dari mana ya?
Ya, baik, jadi ini yang saya katakan, tak ketanggap segera mendapat informasi.
Begitu kita mendapat informasi, langsung kita melakukan datang ke TKP.
Tetapi perjuangan seorang anggota Satpam sebagai satuan pengamanan Swakarsa tersebut.
Tidak terlepas dari upaya penggagalan ini dan menginformasikan kepada pihak kepolisian.
Dan secepat itu juga anggota kepolisian dari Polres Tapan Bandar Lampung datang ke TKP.
Dan memang yang menggagalkan pertama kali itu adalah satpam atas nama inisial tadi.
K dan juga karena ini saksi yang harus kita lindungi.
Nah, ini pada saat masuk ke dalam kaca atau ruangan pintu masuk di bank.
Arta Kedaton Prima setelah mengambil uang sebanyak 300 juta tersebut.
Tiba-tiba ada seseorang yang menggunakan baju warna putih, kemudian kemeja lengan panjang cukup rapi.
Kemudian celana hitam, pentathlon, kemudian membawa tas.
Seketika itu juga merebut uang yang saat itu dipegang atau tengah diamankan oleh satu pegawai bank.
Kemudian dua orang anggota satpam baik dari kedua bank tersebut.
Baik Bank Arta, Kedaton Prima, Arta, Kedaton Makmur, dan juga Bank Mayora.
Kemudian sempat dilakukan pergumulan.
Sehingga satu orang yang teridentifikasi tersangka tersebut mengeluarkan senjata yang menyerupai senjata air gun.
Dan ditembakkan kepada korban, ketiga korban tersebut.
Tapi rupanya masih ada perlawanan, dia keluarkan kembali senjata kedua.
Itu adalah senjata rakitan jenis seperti revolver dan itu dipatut diduga adalah senjata ilegal.
Dan penjahatan itu mengakibatkan ledakan atau letusan tersebut.
Mengenai daripada korban, dan korban seketika itu juga.
Ya, artinya dengan dukungan dari semua pihak, baik karyawan,
Kemudian anggota Polri juga sempat hadir untuk melakukan pengamanan.
Baik itu tersangka dan juga korban.
Karena pada saat yang bersamaan tersangka ini sempat dihakimi oleh massa.
Sehingga perlu dilakukan penyelamatan terhadap tersangka.
Supaya kita bisa mengungkap kasus-kasus dalam mengungkap kasus pencurian dengan kekerasan ini.
Korban saat ini sudah dalam keadaan stabil.
Karena sudah kami lakukan dukungan dari bidang kedokteran dan kesehatan dari Polda Lampung.
Dan ini adalah perintah langsung dari Kapolda Lampung.
Irjen Pol Ahmad Wiyagus.
Memerintahkan untuk melakukan dan mengungkap kasus ini sejelas-jelasnya.
Dan ini adalah untuk menunjukkan bahwa program presisi adalah mampu memprediksi dan respon cepat.
Dan kita harus menyampaikan informasi kepada masyarakat.
Dan sudah di.
Dirkrimum untuk melakukan asistensi dan membackup Satreskrim Polresta Bandar Lampung.
Tadi malam kita melaksanakan gelar perkara dan juga sudah disampaikan konferensi pers oleh Kapolres Bandar Lampung.
Kombes Ino Haryanto tadi malam.
Dan juga kami di Rumah Sakit Bayangkara.
Kami langsung mengecek tersangka HG yang saat itu masih kita dalami pemeriksaan.
Dan sudah terbukti bahwa pelaku HG pada saat melakukan aksinya sudah patut diduga menggunakan zat adiktif ataupun narkoba.
Di antaranya sudah kita identifikasi menggunakan zat amfetamin, kemudian metafetamin, kemudian morfin, dan juga biozendipin.
Ya juga seperti itu ya, sehingga ini yang patut diduga tanpa kesadarannya mereka melakukan aksinya sangat berani dan cukup berani.
Baik, bisa dipastikan Pak Pandra, tiga pelaku ini merupakan sebuah sindikat atau jaringan yang selama ini diincar oleh kepolisian.
Ya, jadi ini yang kami selalu melakukan pendalaman.
Karena yang menjadi eskotar dari saksi-saksi yang ada yang patut diduga memang pelaku ini terdapat satu orang yang sudah terindikasi dan dua diperkirakan melarikan diri.
Tetapi eksekutor ini adalah tersangka HG ini yang berusia 42 tahun ini.
Jadi kita tetap melakukan pengidentifikasian karena pembuktian dalam perkara atau kasus yang menjadi atensi publik ini atau perhatian publik ini adalah secara scientific crime investigation.
Kalau untuk motif perampokan ini seperti apa ya Pak Pandra kalau Anda katakan tersangka HG merupakan pecandu narkotika?
Ya, baik. Jadi kalau menurut pengakuannya, dia selalu mengaku, namanya selalu pelaku pidana ini terkadang dia pengakuannya itu selalu dia katakan baru satu kali atau pertama kali dia melakukan sebagian.
Tetapi kami sudah mengumpulkan barang bukti, alat-alat bukti yang lain.

Motif daripada pelaku ini melakukan aksinya, ya sebagaimana kita ketahui sekarang, adanya rumus sebagaimana rumus kriminal.
Adanya suatu niat kejahatan itu tidak lepas adanya suatu kesempatan.
Dan dia mencari korbannya itu atau mencari sasarannya ini dilihat ada sasaran-sasaran yang lemah.
Tentu dia melakukan pengintaian dan dalam kesempatan ini juga kami menghimbau kepada seluruh warga masyarakat di mana pun berada.
Apabila Anda melihat, mendengar, atau mencurigai sesuatu,
Segera laporkan kepada pihak kepolisian dan juga jangan cepat percaya, dan ini juga seperti itu.
Pada saat pelaku melakukan aksinya, dia itu langsung memepet kepada korban di antara ketiga orang tersebut.
Tiga korban tersebut. Sebenarnya korban ini ada empat, tetapi yang dari keempat orang.
Tapi yang satu orang wanita ini hanya terkena percikan saja, tetapi yang mengalami luka tembak ini ada 3 orang.
Ya, atas nama K, M, dan H. Begitu, Bung Herano.
Baik, baik. Tapi kalau saya konfirmasi kembali, Pak Pandra,
Statement yang disampaikan Pak Kombes Pol Ino Haryanto, Kapolresta Bandar Lampung.
Pengakuan tersangka ini adalah uang 300 juta rupiah akan dimanfaatkan untuk membeli atau dipakai untuk membeli narkoba.
Betul seperti itu ya Pak Pandra?
Ya, memang itu yang saya katakan karena hasil penggeledahan kita pada saat ini.
Malah pada pasca kejadian itu kami melakukan penggeledahan di rumah, kami temukan alat bom.
Kemudian juga berbagai macam obat-obatan narkotika sudah banyak.
Memang ini sudah ada ketergantungan terhadap obat-obatan sehingga dia tiap kali melakukan suatu aktivitas selalu ketergantungan dengan obat tersebut.
Itu salah satu motivasi. Tetapi untuk mencari korbannya ini dia tidak segan-segan untuk berbagai cara yang didapatkan.
Bahkan pergaulan daripada lingkungannya pun yang sangat mendukung menjadikan niat dan kesempatan.
Jadi dia mencari niat jahat tersebut tidak terlepas dalam upaya.
Mempengaruhi pengaruh daripada obat tersebut.
Sehingga dia berani untuk melakukan aksi kejahatan kriminal.
Itu salah satu kebanyakan pelaku kriminal yang terjadi.
Demikian, Bung Heranov.
Ya, Pak Pandra, ini kan sebagai pembelajaran ke depan bagi bank-bank yang ada di sejumlah daerah di Indonesia.
Tentunya pengawasan, pengamanan dibutuhkan.
Kalau dari kepolisian diberikan gambaran ke publik seperti apa ya Pak?
Skema pengamanan dari sebuah bank tersebut.

Jika kalau dikatakan bahwa yang ternyata kemarin terjadi adalah pengiriman uang.
Yang hanya jaraknya dekat antara Bank Mayora dengan BPR Kedaton Makmur.
Tapi kalau untuk skema pengamanan apakah harus ketat?
Dan harus dikawal kepolisian?
Ya, jadi perlu kami beritahukan bahwa setiap kali objek-objek vital tersebut tentu kita di sini adanya pengamanan objek vital.
Nah, ini yang perlu dikoordinasikan.
Sekali lagi kami berharap adanya koordinasi yang baik.
Antara pihak-pihak yang menyangkut obyek-obyek vital termasuk warga masyarakat.
Yang saya katakan tadi.
Apalagi ini sekarang kita akan menghadapi bulan suci Ramadan 1404 Hijriah atau 1444 Hijriah tahun 2023 ini.
Pasti banyak masyarakat yang akan melaksanakan aktivitas dengan transaksi uang yang tidak sedikit.
Ya, artinya di sinilah perlu adanya kerjasama.
Karena dalam memelihara Kamtibmas ini tidak hanya tugas daripada Polri,
Tetapi kita bersinergi antara polisi dengan masyarakat.
Di sinilah harus ada komunikasi yang ada.
Dan kami memberikan kesempatan kepada seluruh warga masyarakat dan juga stakeholder terkait.
Kami akan memberikan perlindungan dan pelayanan dan juga pengawalan.
Nah, ini yang kami katakan.
Artinya melindungi, mengayomi dan melayani masyarakat.
Silakan meminta bantuan secara gratis kepada seluruh warga masyarakat.
Dan jangan lupa untuk melaporkan kepada bantuan polisi melalui 110 dan juga unduh aplikasi Polri Super App.
Ini yang perlu kami sosialisasikan juga.
Karena sedikit informasi sekecil apa pun sangat berguna bagi kami dalam melakukan pengamanan.
Pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat.
Sehingga tidak akan lagi para pelaku aksi kriminal dengan kesempatan yang ada kita mempersempit ruang gerak mereka.
Begitu, Bung Herano.
Baik, terakhir saya minta dari Anda Pak Pandra.
Kalau dari pengakuan HG, seperti apa ya Pak dalam melakukan aksinya ini?
Apakah jauh-jauh hari sudah dipetakan, digambar?
Dibaca situasi kalau jam-jam segini akan rawan untuk lakukan perampokan.
Kalau jam segini dengan gampangnya untuk melakukan perampokan.
Ya, tentu kami dalam hal ini terus mendalami terhadap apa yang keterangan yang diberikan oleh tersangka.
Dan tersangka ini sangat pandai ataupun juga karena pengaruh daripada obat-obatan yang saat ini masih berada di.
di dalam kondisi
Pengaruh obat-obatannya tersebut, tentu kami menggalinya secara bertahap.
Tetapi setiap kali dia mengatakan ada inisial-inisial tertentu yang disampaikan daripada kelompok mereka tersebut.
Namun dari kelompok-kelompok ini tetap kami akan kejar karena perintah Kapolda Lampung tetap lakukan update setiap saat terhadap kasus ini.
Berikan rasa kepastian hukum, rasa keadilan dan transparan, dan juga untuk kemanfaatan. Demikian begitu yang kami sampaikan, Bung Herano. Iya.
Ya, sebelum menutup sesi ini saya akan kembali ingatkan publik ya Pak ya, hotline yang tersedia oleh kepolisian 110, kemudian aplikasi Presisi Polri.
Baik, ini akan mempermudah publik untuk mendapatkan pelayanan dari kepolisian. Begitu ya Pak Pandra?
Ya, betul sekali, Bung Herano.
Baik, terima kasih banyak atas waktu Anda bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ada Kombes Pol Zahwani Pandra Arsyad Kabid Humas Polda Lampung. Selamat
Assalamualaikum, salam presisi Pak Pandra.
baik terima kasih